Puskesmas tidak diperbolehkan untuk memungut biaya tes PCR.
Hal ini ditegaskan oleh Ketua Satgas COVID-19 Doni Monardo di Jakarta Jumat kemarin. Maluku dengan angka 20 berapa ya?
Tes PCR yang dimaksudkan Ketua Satgas adalah tes PCR terhadap mereka yang memiliki kontak erat dengan pasien COVID-19.
Ini berbeda dengan tes PCR yang dilakukan secara mandiri dengan harga Rp900.000 sekali tes.
Untuk kelompok tertentu seperti dokter dan perawat, harga tes PCR Rp439.000.
Untuk yang di puskesmas seharusnya gratis karena reagen itu diberikan dari pusat.
Dari Kementerian Kesehatan bersama Satgas.
Kemudian juga pemerintah provinsi dan juga kabupaten kota juga ada yang menyelenggarakan reagen sendiri.
Tetapi kalau toh mungkin masih ada pungutan-pungutan.
Mohon kami bisa diinformasikan sehingga kami bisa mencari solusinya.
Beban kepada masyarakat tidak boleh terlalu berat, apalagi untuk melakukan pemeriksaan spesimen.
Nah, sejauh ini mereka yang kontak erat dilakukan tracing itu harusnya gratis.
Tidak boleh ada pungutan sekecil sebesar apa pun, tidak boleh.
Doni menambahkan, hingga kini Indonesia telah memiliki 374 laboratorium Satgas COVID-19.
Kemampuan tes COVID-19 sudah meningkat.
Tetapi belum sepenuhnya merata di seluruh wilayah Indonesia.
Masyarakat diharapkan terus menaati protokol kesehatan dengan menggunakan masker,
Mencuci tangan, dan menjaga jarak.
#IngatPesanIbu.